Antara sejumlah persoalan sumber air di Sumba Timur.
Sebuah dusun memiliki caranya sendiri untuk berkembang.
Terletak di lokasi terpencil dengan berbagai keterbatasan.
Justru membuat dusun ini menemukan keberuntungannya.
Dusun Kamalapia kini mandiri setelah mampu mengakses air bersih.
Dan menghasilkan listrik gratis untuk seluruh warga dusun.
Tanpa campur tangan pemerintah.
Dusun Kamalapia, Kota Kawau, adalah dusun kecil.
Yang terletak di antara savana di Sumba Timur.
Tidak banyak yang pernah mendengar, apalagi datang ke dusun ini.
Padang savana seolah berhasil menyembunyikannya dari peradaban.
Sebagai dusun kecil dengan jumlah penduduk tidak lebih dari 100 jiwa.
Dusun Kamalapia memiliki berbagai keterbatasan.
Kebutuhan pokok sulit didapat, listrik belum tersedia.
Sarana pendidikan minim, bahkan sumber air sulit dijangkau.
Akan tetapi siapa sangka.
Justru keterbatasan itulah yang membuat Dusun Kamalapia mendapatkan keberuntungannya.
5 tahun lalu, relawan pendidikan mulai berdatangan ke dusun ini.
Dan perlahan mengubah Kamalapia.
Andreas Medi datang ke Dusun Kamalapia sebagai pengajar sukarela.
Untuk mengajarkan baca dan tulis kepada anak-anak.
Saat pertama datang, Andre merasakan Kamalapia serba terbatas.
Penyebab utamanya adalah jauhnya letak sumber air.
Andre pun menyampaikan masalah ini kepada teman-temannya yang berada di Bali.
Kemudian mereka ikut memikirkan solusi untuk dusun ini.
Di sungai kecil yang terletak di dasar dusun.
Andre memasang alat yang dikirim oleh teman-temannya.
Teknologi sederhana inilah yang mengubah wajah dusun Kamalapia.
Air sungai bisa didorong oleh pompa tanpa listrik menuju dusun.
Bahkan dari sungai ini,
Warga Dusun Kamalapia bisa memiliki listrik sendiri gratis.
Pak, ini gimana cara kerja mesin-mesin ini, Pak?
Ketika air turun, itu membawa udara.
Nah, udara itu terjerembab di tabung, tidak ada jalan keluar.
Akhirnya udara itulah yang mendorong air untuk naik ke atas.
Selain untuk air minum atau air bersih ke dusun warga.
Untuk apa lagi sumber air ini, Pak?
Untuk pembangkit tenaga listrik.
Sejak air lebih dekat dan listrik bukan lagi barang mahal.
Dusun Kamalapia berubah.
Air melimpah dan pola hidup bersih mulai menjadi bagian dari keseharian warga.
Warga yang sebelumnya hanya mengandalkan jagung.
Kini belajar membuka kebun sayur karena ada air untuk menyirami tanaman.
Dulu waktu air itu belum bisa disedot atau dipompa dari mata air ke desa.
Itu seperti apa warga mendapatkan air itu, Pak?
Kalau soal itu memang agak susah dulu.
Kita pi timba di kali pakai jerigen.
Kalau laki-laki bisa bawa 4 jerigen, kalau perempuan paling-paling 2.
Setiap hari turun ke.
Pagi sore. Lalu sekarang setelah air ini sudah sangat dekat, ini keuntungan apa buat warga ini, Pak?
Ya, kita bisa pakai mandi karena sudah ada di dekatnya kita di sini toh, di kampung.
Bisa pakai siram sayur, untuk minum juga bisa, serbaguna semua di situ.
Nah, artinya kebun sayur ini waktu air masih di bawah belum ada?
Tidak hanya membuka kebun, anak-anak dusun Kamalapia pun kini juga berkesempatan memperoleh makanan bergizi.
Selain menanam sayur, warga juga memelihara ikan lele untuk dikonsumsi sehari-hari.
Air sangat vital untuk menopang kehidupan.
Air telah mengubah kehidupan warga Dusun Kamalapia, memperbaiki harapan mereka dan menjaga masa depan anak-anak mereka.
Yogi Tujuliarto, Sumba Timur.